Memang sejumlah prediksi bahwa akan puncak dari arus balik akan terjadi hari ini, Selasa malam dan juga besok.
Bahkan kemarin malam juga sudah terjadi kemacetan hingga diberlakukan one way. Nah,
Kita akan mengulas terkait dengan arus balik Lebaran tahun ini memang diprediksi akan sangat padat.
Sudah bersama dengan saya di studio ada Ibu Ellen Tangkudung, analis transportasi dari Universitas Indonesia.
Selamat malam, Bu Ellen.
Dan kami juga masih mencoba untuk menghubungi Irjen Pol Royke Lumowa, Kakor Lantas Polri yang sebelumnya sudah confirm untuk bergabung dari luar studio.
Tapi kita masih akan tunggu seperti apa nanti, apakah bisa ikut berdialog bersama kami atau tidak.
Saya ingin langsung ke Bu Ellen terlebih dahulu.
Kita melihat sudah terjadi ya Bu ya, arus balik ya.
Sejak kemarin malam padat sekali.
Hari ini juga laporan koresponden kami juga begitu, sudah mulai ada peningkatan baik dari jalur menggunakan pesawat.
Ataupun juga dari jalur darat.
Melihat upaya-upaya rekayasa lalu lintas dari pihak kepolisian.
Anda melihatnya sudah tepat atau masih ada hal-hal yang seharusnya perlu dievaluasi?
Ya, kalau lihat dari berita tadi, rekayasa lalu lintas itu kan dilakukan karena menghindari ada penumpukan kemacetan yang terlalu lama.
Supaya tidak terjadi seperti tahun-tahun yang lalu.
Nah, itu dengan kontraflow memang kalau di jalur-jalur yang
Agak jauh ya, maksudnya dari Dawuan itu mungkin tidak begitu masalah.
Tapi yang ternyata yang agak menjadi masalah itu ketika sudah mendekat Jakarta.
Karena kita tahu bahwa sebenarnya arus yang mau ke timur juga itu masih ada.
Jadi orang-orang yang merencanakan pulang kampung sesudah Lebaran misalnya atau mau.
Itu masih ada ya?
Masih ada, dan itu kurang disosialisasi tentang terjadinya arus kontraflow itu.
Sehingga mereka itu terjebak di Kalimalang.
Bahkan tadi terjebak di interchange Cawang.
Sehingga terjadi macet yang total.
Nah, itu yang mungkin harusnya diingat juga.
Jadi jangan hanya di jalur tol, tapi di jalur yang lain.
Kalau jalur Pantura sebagai alternatif itu masih kelihatannya masih memadai karena sudah agak jauh dari Jakarta.
Kalau di sekitar Jakarta ini yang di JOR itu kan juga terjadi kemacetan.
Kalau tadi kita dengarkan pernyataan Kapolri ada tiga skenario begitu.
Pertama adalah menghalau ke jalur Pantura.
Kedua ada kontraflow.
Ketiga ada kalau sudah betul-betul padat ada one way dibebaskan.
Tapi kemarin malam itu tampaknya dampak dari dibebaskan one way justru jadi padat juga itu, Bu.
Memang ini kan berita bahwa ada one way.
Pengaturan traffic seperti itu juga mempengaruhi perjalanan orang.
Jadi kalau dibilang mau masuk Pantura, lalu mereka melihat kalau lagi arusnya lagi satu arah semuanya secara keseluruhan dibuat satu arah ke Jakarta misalnya.
Itu kemudian mendorong orang untuk baiklah kami jalannya pada saat ini ketika lancar.
Tapi jangan lupa bahwa itu kan lancar di perjalanannya.
Di ujungnya itu juga harus diantisipasi.
Jangan jangan terjadi penumpukan di ujungnya.
Jadi itu memang saya apresiasi sekali dengan koordinasi yang dilakukan.
Sehingga antara Jasa Marga atau pengelola jalan tol dengan kepolisian itu koordinasinya 24 jam.
Hanya yang perlu diantisipasi lagi adalah jalur-jalur alternatif yang justru yang dibuat kontraflow itu.
Jadi arah yang sebaliknya itu.
Arah yang sebaliknya kemudian nanti bisa jadi berdampak ya.
Tapi kalau one way itu menurut Anda juga sudah cukup tepat diberlakukan ketika sudah betul-betul padat?
Ya udahlah dibebaskan gitu sepanjang jalan ya dari tol Cipali bahkan.
Bahkan dari Dauhan.
Dari Dauan katanya kan sampai macet kemarin.
Ya itu kalau dilihat dipersiapkannya dengan baik, saya pikir nggak ada masalah.
Yang penting tidak ada orang yang terjebak gitu ya.
Yang harusnya bisa ke timur, kemudian tidak bisa ke arah timur.
Semua dialihkan ke Jakarta dan itu harus diinformasikan lebih awal kepada mereka untuk misalnya menggunakan jalur Pantura saja.
Karena Pantura mungkin tidak terlalu seramai.
Tidak terlalu padat ya.
Tidak terlalu padat.
Jadi informasi-informasi itu harus selalu diberikan melalui media TV, medsos dan sebagainya.
Supaya orang tahu bahwa oh ya, sekarang ini lagi flow yang datang dari arah timur.
Dan itu diberikan keleluasan mereka untuk menggunakan semua.
dan itu diberikan keleluasan mereka untuk menggunakan semua
Anda melihat tahun ini memang cukup padat sekali.
Dibanding kalau kita bandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya lah.
Apakah tahun ini memang arus baliknya yang perlu diantisipasi lebih banget gitu kan?
Karena kesannya akan terjadi kepadatan sekali di arus balik tahun ini.
Kalau sebenarnya kan kalau teorinya itu arus mudik sama balik itu sama ya.
Kalau di sisi kendaraan.
Kendaraan harusnya sama.
Cuman mungkin penumpukannya itu terjadi di hari yang.
Oke, penumpukannya terjadi di hari yang sama.
Nanti dilanjutkan Bu Ellen, kita harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Anda kembali di Prime News.
Untuk kali ini kita masih membahas mengenai arus balik yang meningkat.
bagaimana kemudian antisipasi dari pihak kepolisian
Saya masih bersama dengan analis transportasi dari UI,
Bu Ellen, kita lanjutkan dialog.
Tadi kita sudah membahas mengenai mekanisme ataupun rekayasa lalu lintas dengan kontraflow.
Yang tadi juga terakhir kita dengarkan tadi ada koresponden kami mengatakan sudah diberlakukan juga ini, Bu.
Artinya memang sudah tidak ada pilihan lain ya?
Karena sudah begitu padat sehingga memang one way terus diberlakukan.
Bahkan dipercepat lagi.
Ya, mudah mudahan itu adalah hasil dari perhitungan yang dilihat dari CCTV.
Atau laporan laporan yang selalu disampaikan.
Jadi panjang antrian itu menjadi hal yang sangat penting di titik titik tertentu.
Ketika ingin panjang antrian di satu segmen tertentu.
Maka untuk mengurai itu bisa diperhitungkan jam berapa kontraflow itu bisa di add kontraflow.
Atau one way itu bisa diberlakukan.
Itu bisa diperhitungkan.
Hanya saja yang itu saya katakan tadi bahwa kalau itu one way berarti seluruh lajur itu jadi.
Satu arah, maka ada resiko bagi mereka yang akan menggunakan jalan tol itu dengan arah yang berlawanan.
Dan itu tidak seperti di puncak.
Kalau di puncak itu kan sudah ada polanya.
Kalau ini kan tidak.
Jadi mereka yang terjebak itu harus dilihat juga.
Jangan-jangan terjebak kemacetan luar biasa lagi di situ.
Sehingga terjadi, mudah mudahan tidak terjadi insiden.
Tapi itu menjadi bagian yang harus sangat diperhatikan juga.
Harus diantisipasi juga bagaimana masyarakat yang dari arah.
Berlawanan ya, ingin lewat tapi harus terjebak karena diberlakukan one way begitu.
Oleh karena itu jangan one way seterusnya.
Itu harus dilakukan kalau sudah lancar diberlakukan lagi yang biasa atau kontraflow.
Tapi ya itu benar benar harus diberlakukan secara hati hati, secara penuh perhitungan.
Dan juga dengan dibantu oleh rambu-rambu yang bisa membuat orang selamat ya.
Bu Ellen, one way ini kan sebenarnya adalah solusi terakhir ya.
Ketika sudah betul-betul padat daripada macet-macet para pemudik yang ingin balik ke Jakarta begitu.
Akhirnya sudah diberlakukanlah one way.
Sehingga tadi dipercepat juga waktunya.
Dari jam yang sebelumnya, tapi akhirnya diperpanjang lagi ya.
Harusnya malam ya.
Tadi sore juga sudah diberlakukan.
Artinya memang penumpukan ini sudah betul-betul parah ya Bu Ellen.
Apa yang kemudian membuat ketika kendaraan ini betul betul terjebak dalam satu waktu yang sama?
Apakah karena memang peningkatan volume atau seperti apa?
Kalau ada terjadi kemacetan, penyebabnya selalu karena kendaraan yang banyak, volumenya tinggi.
Kalau itu karena ada gangguan gangguan samping, misalnya banyak yang berhenti atau sebagainya.
Itu bisa diatasi dengan mengatur supaya mereka tidak berhenti di situ.
Atau rest area yang terjadi antrian.
Tapi kalau dalam perhitungan itu memang sudah terlalu padat di segmen tertentu, ya itu bisa diputuskan seperti itu.
Jadi mudah-mudahan itu karena.
Karena memang sudah terlalu padat dan memang volume kendaraan.
Atau jangan-jangan karena misalnya gini, masyarakat yang tadinya sudah tahu ada one way.
Oh, langsung buru-buru perlu sehingga akhirnya numpuk semua gitu kan, jadi macet panjang.
Ya, memang informasinya kan sekarang itu dengan cepat ya.
Lalu sudah diberlakukan one way, lalu mereka kadang-kadang mereka memang menunggu.
One way itu seperti yang dialami di puncak.
Iya, sudah tahu kan jamnya.
Udah tahu jamnya.
Nah, ini mungkin belum tahu, tetapi menunggu dan mendapatkan informasi.
Informasi langsung dari kepolisian atau dari pos pos di sana yang hampir semua itu sekarang kan bisa dilihat dari aplikasi aplikasi yang bisa kita buka.
Jadi informasi itu tahu bahwa sudah one way, oke jalan.
Nah, itu jadi akhirnya terjadi padat sekali gitu.
Nah, kalau saat ini menurut Anda sistem rekayasa lalu lintas yang diberlakukan oleh pihak kepolisian kalau dipakai one way,
Kontraflow ini diberlakukannya by conditional.
Atau sebaiknya permanen selama arus balik ini?
Karena kalau tadi sempat kita buka di detik.com begitu ya.
Menhub justru merekomendasikan one way ini sebenarnya lebih baik permanen saja selama arus balik agar masyarakat yang ingin balik jadi betul-betul lancar gitu.
Kalau saya melihatnya harus situasional.
Karena kalau dia permanen, jangan lupa ini jalur yang juga digunakan dua arah.
Oleh masyarakat yang lain ya.
Ya, masyarakat lain dan tidak hanya dibuat jalur mudik.
Karena di situ juga ada yang tinggal.
Di Cikarang kan ada juga tempat tinggal.
Di Kerawang juga ada yang tinggal di situ.
Atau ada yang mau lebaran jalan setelah lebaran.
Ya, atau dia setelah Lebaran baru mau jalan ke pulang kampung misalnya di Jawa Barat atau di Jawa Tengah.
Kan ada seperti itu.
Jadi misalnya dia tidak mau bermacet macet di sebelum Lebaran.
Ya sudah lebaran dulu nanti baru pulang kampung misalnya.
Dan itu juga kita harus hargai juga gitu.
Menurut saya sih harusnya situasional dengan memberikan informasi.
Pengumuman yang tegas gitu ya.
Tegas, yang cepat, jadi orang tahu persis kapan dijadikan one way, kapan dijadikan kontraflow dan sebagainya.
Jadi masyarakat yang mau balik juga tahu.
Masyarakat yang dari arah lawan yang harusnya tidak kena macet juga jadi tahu ya.
Ya, dan juga jalan alternatif.
Itu sekali lagi jalan alternatif yang seperti Kalimalang sudah macet total.
Interchange Cawang sudah macet total.
Seperti itu juga harus diantisipasi.
Karena itu kan berarti arah jalur yang mau ke arah timur.
Di situ gitu ya.
Kalau tidak diantisipasi maka atau apalagi kalau dikatakan diberlakukan Permanen. permanen gitu ya.
Itu menurut saya akan menjadi kacau juga.
Baik, kita akan tunggu nanti seperti apa Bu Ellen proses ini karena masih berlangsung arus baliknya.
Mudah-mudahan tentu lancar semuanya ya, karena untuk kenyamanan para pemudik juga. Yang penting keselamatan.
yang penting keselamatan juga
Terima kasih Ibu Ellen Tangkudung, analis transportasi dari UI sudah bergabung sama kami di Prime News malam hari ini.
Dan usai jeda, kami akan segera kembali dengan pembahasan mengenai protes Komjen Pol M. Iriawan.
Yang diangkat sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat.
Wacana hak angket pun bergulir.
Pertanyaannya, siapa sebenarnya yang disasar dari hak angket itu?
Kami akan segera kembali saat lagi.